Nikmati pesona dari sudut barat Nusantara.
Keelokan tradisi dan budaya melalui tenunan dan sulaman nan kaya sejarah juga makna.
Keharuman dan kelezatan kuliner yang tiada dua.
Kopi dan nilam yang memanjakan indera.
Keindahan yang mengundang asa bertualang.
Memancarkan kebanggaan yang terlukis dalam setiap rajutan.
Hadir dalam Puncak Karya Kreatif Indonesia 2021 secara virtual.
Pada tanggal 23 hingga 26 September 2000.
Persembahan istimewa dari Bank Indonesia untuk UMKM negeri tercinta.
Mari bersama kita dukung produk lokal Indonesia.
Ayo rakan mandum tanyoe dukung produk lokal.